Bapak, Ibu, saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Saya terus mengikuti perkembangan yang ada di tanah Papua.
Dan alhamdulillah situasi sudah berjalan normal kembali.
Permintaan maaf sudah dilakukan dan ini menunjukkan kebesaran hati kita bersama.
Untuk saling menghormati, untuk saling menghargai.
Sebagai saudara sebangsa dan setanah air.
Saya juga telah memerintahkan kepada Kapolri untuk menindak secara hukum.
Tindakan diskriminasi ras dan etnis yang rasis secara tegas.
Ini tolong digarisbawahi.
Dan minggu depan.
saya juga akan mencari penyelamatkan
Akan mengundang para tokoh dari Papua dan Papua Barat.
Baik tokoh adat, tokoh masyarakat, tokoh agama.
Untuk datang ke istana, berbicara masalah percepatan kesejahteraan di tanah Papua.
Tadi Kapolri dan Panglima TNI dan juga Menko Polhukam sudah di Papua dan menyampaikan seperti itu.
Ya, itu semua kan untuk kepentingan kebaikan kita bersama.